Seorang pria parubaya tertangkap kamera CCTV dengan sengaja melempar molotov ke Masjid Jami Al-Istiqomah di Jalan Kamal Raya, Cengkareng, Jakarta Barat.
Dalam rekaman terlihat sebuah botol berisi bensin meledak dan mengeluarkan api.
Beruntung sejumlah jemaah yang hendak memasuki masjid tidak mengalami luka akibat kejadian ini.
Peristiwa ini terjadi pada Sabtu malam saat jamaah hendak melakukan sholat Isya.
Belum diketahui pasti apa motif pelaku melempar molotov ke area masjid.
Kini pelaku sudah ditangkap petugas Polres Metro Jakarta Barat untuk kepentingan penyelidikan.